Sebuah tenda darurat untuk pasien suspek COVID-19 ini didirikan di halaman parkir ambulans IGD RSUD Nganjuk.
Kondisi pasien yang ditempatkan di tenda darurat tersebut setelah hasil rapid test menunjukkan reaktif COVID-19 dan menunggu hasil swab.
Sejumlah keluarga pasien mengaku beberapa gejala yang dialami mulai dari flu hingga batuk.
Keluarga pasien tidak bisa berbuat banyak karena kondisi ruangan di rumah sakit sudah penuh.
Namun, apabila ruangan sudah ada yang kosong, baru akan dipindahkan. Di tempat tenda karena ruangan banyak yang full. Yang penting dapat penanganannya.
Rumah sakit ini. Yang lebih penting itu, kalau tempat itu bisa menyesuaikan. Penuh, Mas. Yang di dalam penuh? Penuh. Tidak ada tempat. Oh, iya. Semua ditolak, Mas. Bhayangkara tolak, RSI Tolak juga? Penuh semua. Ini kan udah diatur ini, Mas. Nanti kosong langsung pindah.
Humas RSUD Nganjuk Eko Santoso Senin siang menyampaikan pasien yang dirawat di dalam tenda darurat di RSUD Nganjuk merupakan pasien dengan status suspek COVID-19.
Hal itu diketahui dari hasil pemeriksaan sementara dan dengan tanda-tanda mirip COVID-19.
Hingga saat ini, kapasitas tempat tidur di tenda mencukupi untuk 15 pasien saja dan saat ini ada sekitar 9 pasien yang dirawat.
Ini sifatnya darurat, ini tapi sudah ditindaklanjuti dengan satuan pengaman rumah sakit, internal rumah sakit.
Guna mengantisipasi penularan COVID, pihak RSUD Nganjuk mengimbau kepada warga agar tidak mendekati tenda darurat.
Semakin melonjaknya angka COVID-19 di Jawa Timur membuat pemerintah Provinsi Jawa Timur menambah kapasitas rumah sakit dan tempat isolasi.
Pemprov Jatim menyiapkan 350 kamar isolasi di Badan Pengembangan SDM Pemprov Jatim guna mengurangi isolasi mandiri di rumah.
Ruangan-ruangan di asrama setara hotel bintang 3 yang biasanya digunakan untuk diklat ASN.
Kini diperuntukkan untuk isolasi pasien positif COVID-19 tanpa gejala, gejala ringan, dan transit pasca perawatan dari rumah sakit.
Tim Liputan, CNN Indonesia.